Beginilah kondisi permukiman warga Rawa Indah Kapuk Muara Penjaringan, Jakarta Utara pada Senin sore.
Terlihat rumah-rumah panggung di RT 17 RW 04 ini nampak seperti biasanya.
Namun, tak disangka di bawahnya terdapat tumpukan sampah di tiap-tiap rumah.
Hal ini lantaran tidak adanya tempat pembuangan sampah sementara yang berada di lokasi ini.
Sehingga warga terpaksa membuang sampah di kolong rumah mereka.
Walau sudah tinggal belasan tahun di atas tumpukan sampah, warga mengaku sudah terbiasa.
Namun sering kali mencium bau tak sedap yang terbawa oleh angin.

Gimana, Bu? Ke kolong buang aja. Ibu buang sampah ke mana? Ya.

Tempat pembuangan sampah ya, Bu.
Warga berharap pihak Kelurahan Kapuk Muara bisa menyediakan tempat pembuangan sampah sementara di lokasi ini.
Agar mereka tak membuang sampah ke kolong tempat tinggalnya.
Sebelumnya diketahui kawasan ini merupakan rawa.
Dan warga pun kemudian membangun rumah-rumah panggung untuk tempat tinggal mereka.